Mama tahu ya, bayar pengacara itu mahal loh. Ya, atau gini aja, Pak.
Gimana kalau kita rinci aja dulu harta harta yang ada di rumah ini.
Papa setuju kan?
Ray, Bang Ucok nanyain kamu terus tuh.
Emang kenapa katanya?
Iya, katanya dia mau bantu ngorek motor kamu biar makin kenceng.
Ih, asik boleh juga tuh.
Ya tapi sih aku bilang jangan kalau terlalu kenceng.
Aku malah khawatir kalau kamu nanti malah jatuh dari motor.
Kamu jangan ikut balap balapan lagi ya.
Aku takut nanti kamu jatuh.
Tapi kan aku udah jatuh.
Makanya kamu berhenti aja balap balapannya.
Aku gak tega lihat kamu jatuh. Aduh.
Kamu tenang aja.
Aku gak akan jatuh lagi kok.
Kan aku udah jatuh di hati kamu.
Re, kok bengong di situ sih? Sini.
Bener kan kata gue?
Ngapain coba gue ke sini?
Lo apaan sih?
Duduk, duduk, duduk, duduk.
duduk dulu duduk
Mendingan gue balik aja ya.
Enggak, lo gak boleh balik.
Udah lo duduk aja.
Belum juga gue cari buat temen lo.
Sekarang udah dateng.
Udah beres urusan lo? Udah.
Gue juga nyantai kok dari tadi.
Tapi kok lo jadi salting gitu sih, Re?
Iya, kok jadi salting-salting gitu sih?
Iya.
Biasa lah.
Orang dia kan takut jatuh cinta sama gue.
Lo denger ya?
Gue gak mungkin jatuh cinta sama cowok kayak lo.
Yaudah kalau gitu.
Kalau emang lo gak jatuh cinta.
Sekarang kita duduknya masing-masing, oke?